Pasar tradisional atau pasar rakyat biasanya tidak bisa membuat kita tidak nyaman untuk berbelanja.
Akan tetapi di Banyumas, Jawa Tengah, sebuah pasar tradisional terasa seperti pasar modern.
Dan atas pencapaian ini, Kementerian Perdagangan memberikan penghargaan sebagai pasar tradisional dengan manajemen terbaik di Indonesia.
Novia Rusanti biasa berbelanja di Pasar Manis Purwokerto, Banyumas, Jawa Tengah.
Berbeda dengan pasar tradisional lainnya, Novi merasakan berbelanja di Pasar Manis sangat nyaman.
Karena mudah untuk mencari barang yang akan dibelinya.
Di rumah misalnya kita mau cari misalnya sayuran gitu kan, kita ke tempat langsung ini kompleks sayuran gitu.
Ikan ya di komplek ikan semua gitu, jadi kita gampang.
Zufar juga merasakan kenyamanan berbelanja di Pasar Manis.
Selain lantainya kering dan bersih, juga dilengkapi dengan fasilitas seperti di pasar modern.
Kebersihannya lumayan bersih, nyaman, terus ada trolinya.
Kalau kita belanja banyak kan enak kayak di supermarket gitu.
Untuk menciptakan suasana yang nyaman, para pedagang di Pasar Manis Purwokerto ini memiliki kesadaran untuk menjaga kebersihan di sekitar lapak dagangannya.
Selain itu juga menata barang dagangan dengan rapi dan menjaga kualitas barang dagangan.
Kita harus menjaga kebersihan, ketertiban gitu.
Terus dagangan kita harus tata yang rapi biar pembeli itu senang ke Pasar Manis.
Kondisi pasar manis yang nyaman untuk berbelanja tercipta karena manajemen pengelolaan.
Pasar dilakukan dengan baik.
Dimulai dari lokasi pasar yang berada di tengah kota sehingga mudah dijangkau.
Lokasi parkir yang nyaman, bebas dari pedagang kaki lima.
Desain bangunan pasar yang terang.
Lantai bersih, dan adanya zonasi pedagang sesuai dengan barang yang dijual.
Serta papan informasi tentang zonasi barang dagangan.
Selain itu, Pasar Manis juga dilengkapi dengan fasilitas modern.
Di antaranya, keranjang yang bisa digunakan pembeli untuk berbelanja.
Informasi harga komoditas yang ditampilkan secara digital.
Atau transaksi dengan menggunakan uang elektronik.
Selama 24 jam, kondisi Pasar Manis juga dipantau kamera CCTV.
Masuk pasar nyaman.
Di situ ada kebersihan yang terjamin.
Kemudian sonasinya jelas.
Ada sayur tersendiri, ada daging tersendiri, buah tersendiri, sembako tersendiri.
Kemudian juga di situ terang.
Jadi tidak istilah masuk dalam kegelapan.
Tapi sudah jelas.
Cahaya masuk sudah jelas.
Berkat pengelolaan pasar yang baik,
Kementerian Perdagangan memberikan penghargaan kepada pengelola Pasar Manis sebagai pasar dengan manajemen terbaik di Indonesia.
Keberadaan pasar tradisional biasanya identik dengan kumuh, becek, bau.
Tetapi di Pasar Manis Purwokerto ini suasananya berbeda.
Di pasar tradisional ini suasananya sangat modern.
Sangat bersih, sangat nyaman, dan
Memilih berbagai macam dagangan sangat mudah.
Dan di situ juga dilengkapi dengan informasi harga.
Dan juga fasilitas seperti troli dan seterusnya.
Tentunya ini menjadi percontohan bagi pasar-pasar tradisional di Indonesia.
Agar bisa bersaing dengan pasar modern.
Robi Sofwan Amin, Banyumas, Jawa Tengah.